PT KAI menyiapkan 487 ribu tiket tambahan kereta api jarak jauh untuk menyambut masa angkutan Lebaran.
Menurut PT KAI, penambahan kuota tiket merupakan antisipasi untuk mengakomodasi tingginya minat warga pengguna kereta api.
Masa angkutan Lebaran itu dimulai di tanggal 12 ya, atau H-10 sampai dengan H+10 atau di tanggal 3 Mei 2023 nanti.
Nah, di koridor itu, Mbak, kami sebenarnya sudah menyediakan total tempat duduk itu untuk kereta api reguler ada 3,5 juta tempat duduk ya untuk kereta api reguler.
Nah, karena untuk antisipasi.
Lonjakan penumpang dan untuk memberikan layanan lebih kepada masyarakat, dari kapasitas yang sudah kami siapkan itu 3,5 juta, kita tambah lagi sekitar 487 ribu tempat duduk.
Atau kalau kita rata-ratakan per hari, kami menambah tempat duduk tambahan itu 22.000 per hari ya.
Sebelumnya, penjualan tiket kereta api jarak jauh mudik Lebaran.
Keberangkatan mulai H-10 sudah dibuka sejak 26 Februari 2022.
Sehingga tiket angkutan Lebaran tahun ini dapat dipesan sejak 45 hari sebelum jadwal keberangkatan.
Sedangkan penjualan tiket tambahan sudah dimulai sejak Senin 13 Maret.
Tidak ada perbedaan harga pada pembelian tiket tambahan tersebut.
PT KAI memantau tujuan favorit.
Hamin Lebaran 2023 adalah keberangkatan dari arah barat ke timur.
Yakni dari Jakarta dan Bandung menuju Yogyakarta, Surabaya, Solo, dan Semarang.
Sedangkan tujuan favorit H plus Lebaran adalah sebaliknya.
Kalau saya tujuan tahun ini mudiknya ke Yogyakarta bersama keluarga, istri sama anak.
Kalau pembelian tiket itu saya di Hamin 45 hari. Itu sudah.
Sangat membantu saya karena saya mendapatkan tiket yang murah.
Tahun ini saya mudik ke Lamongan, mungkin sama keluarga.
Tanggal 21 susah banget dan itu juga nggak langsung satu gerbong gitu.
Jadi posisinya gerbong 1, gerbong 2, gerbong 3 gitu.
Jadi kan biasanya kita bisa milih, tapi ini kita nggak bisa milih.
PT KAI mengutamakan penambahan kereta api di sejumlah tanggal yang diprediksi menjadi puncak arus mudik.
Yakni di pertengahan bulan April dan awal bulan Mei.
Tahun ini PT KAI menyiapkan hampir 4 juta tiket kereta api jarak jauh untuk momen libur Lebaran 2000.
Nah, para penumpang bisa membeli tiket langsung di tempat atau ada cara lebih mudah sebenarnya.
Yaitu secara daring.
Bisa lewat situs kai.id atau lebih mudah lagi lewat aplikasi KAI Akses.
Saya akan mencoba membeli tiket kereta api jarak jauh menggunakan aplikasi KAI Access.
Jadi pertama, pastikan Anda sudah mengunduh aplikasi KAI Akses.
Buka aplikasi dan jangan lupa registrasi akun KAI Akses.
Login dengan akun yang sudah dibuat dan masuk ke halaman utama KAI Access.
Langsung saja pilih stasiun asal dan stasiun tujuan, tanggal berangkat, dan jumlah penumpang.
Pilih kereta api yang diinginkan, lalu isi detail perjalanan seperti data penumpang.
Yaitu nama lengkap, lalu ada juga.

Nah, di sini Anda sudah bisa langsung memilih kursi dan menyimpan pesanan Anda.
Jangan lupa untuk double check daftar penumpang dan total harga.
Nah, lalu Anda bisa langsung memilih metode pembayaran dan menyelesaikan sesuai dengan metode pembayaran yang Anda pilih.
Nah, meski pemerintah telah mencabut kebijakan PPKM di akhir tahun 2020,
PT KAI masih mengacu pada surat edaran Kementerian Kesehatan dan surat edaran Kementerian Perhubungan untuk protokol kesehatan.
Karmel Mursalim, Lastonga Pebro, Jakarta.